Cepet. Bapak mau minum kopi dulu. Nanti Neng terlambat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cesi ada, Kang Mus? Ada, di ember biru dekat pintu kamar mandi. Saya nanyain Cesi, bukan cucian kotor. Kalau saya bilang Esi ada, tapi nggak ada di sini.
Udah di rumah.
Kalau udah ngopi, udah sarapan, berarti tinggal laporan.
Kemarin kan kamu ke Leuwi Panjang.
Mau ngecek apa ada toko yang nerima titip jual kicimpring.
Tapi masing masing toko ngisinya sedikit sedikit.
Jadi kalau ada orang yang datang.
Mau beli oleh-oleh.
Masuk toko yang mana aja.
Di situ ada kecimpring Kang Mus.
Kamu ke pasar.
Terserah kamu aja mau belanja apa, mau masak apa.
Ya Teh, ini uangnya.
Bawa oleh-oleh, Mak.
Emangnya emak suka?
Suka berondong.
Emak suka berondong.
Soal apa? Soal.
Kenapa saya ikut jualan kerudung sama Diza?
Bukan saya ikut ikutan Ubed suka sama Diza.
Seolah olah ikut jualan kerudung cuma modus aja.
Daripada saya cuma dia menunggu panggilannya nggak datang-datang.
Atau kembali lagi ke kerjaan saya yang lama, kerjaan kita yang dulu.
Lebih baik saya jualan kerudung biar agak malu gak apa apa.
Nggak pakai modal.
Kerjanya juga nggak terikat waktu.
Bisa sambil usaha nyari kerjaan yang lebih baik.
Jadi nggak apa-apa saya jualan kerudung ikut Diza.
Kamu mau beli kerudung Liza?
Aku mau beres-beres rumah.
Ada telepon. Apa?
orang daleman ini dan
Korban yang dihajar Firman Sapitra sudah berhasil ditemukan polisi dan dimintai keterangan.
Korban ngakunya nggak punya utang dan nggak kenal Depi.
Perempuan yang ngasih kerjaan ke Pipit.
Maaf, maksud saya Firman Sapitra.
Kembar siam kamu itu salah sasaran nggak?
Foto yang dikasih Devi waktu nyuruh Firman Sahpitra memang benar foto korban.
Ini ada yang nggak bener.
Bantu polisi cari yang namanya Devi.
Biar masalahnya cepat beres.
Sebetulnya mah nggak harus.
Dari kecil sudah dipanggil Pipit.
Kenapa nggak pakai nama asli aja?
Kalau dipanggil pakai nama asli.
Saya malahan suka nggak tahu.
Kalau yang dipanggil itu saya.

salah satu katanya beršktudnya rong
seakan marche sepatu ini

Dilihat-lihat aja, Neng. Dipilih-pilih.
Dik dik belum datang?
Gak tahu, saya belum lihat.
Anak buahnya juga belum datang ya?
Yang rambut merah.
Udah nggak di sini.
Yang di parkiran juga nggak ada.
Musibah dipukulin orang.
Kalau nggak salah, Dik Dik pacar Neng.
Kalau mau ketemu dik dik, kenapa nggak ditelepon aja?
Saya bukan mau ketemu, cuma nanya aja.
Ke pasar? Dia nggak bilang kamu?
Enggak. Udah lama perginya?
Kalau gitu biar saya susul aja ke pasar.
Sama, belum ada yang laku juga. Saya pamit dulu, mau jualan kerudung.
Udah ketemu Neng Imas?
Tadi dia ke sini.
Iya, sambil belanja.
Dia tadi nanya Kang Dik Dik.
Sekarang Imasnya ke mana?
gw tuh gak tau
lahkanya ke mali
Kalau kamu nggak lapor,
Kamu tahu dari siapa?
Kemarin aku ke rumah Kang Mus.
Terus Kang Mus nanya soal kita.
Aku bilang aku mau udahan aja.
Soal kamu dekat sama perempuan lain.
Tunggu, ada penumpang. Penuh, jalan. Ah, ledang.
Kalau aku senyum sama Ani.
Itu karena aku mencoba ramah.
Kan dia masih saudara keluarga Kang Bahar.
Aku sukanya sama kamu.
Bukan cuma suka.
Kamu maunya demi apa?
Mas harus masuk.
Nanti kalau aku telepon.
Iya.
Soalnya Cecep pulangnya seminggu sekali.
Saya mau nemuin istrinya, mau ngasih tahu kalau udah hampir seminggu menghilang.
Mau ke mana? Garut, Garut, Garut. Garut, Garut, Garut. Mau? Yes. Saya pergi dulu. Oke.
Garut, Garut, Garut. Garut, Garut, Garut. Akang mau cari angin. Hampir seminggu Akang diem di kamar. Sumpek.
Mau ke mana, Kang Gobang? Mau ke rumah Cecep. Oh iya, gimana kabar Cecep? Tulang rusuk Akang masih.
Sakit. Makanya jangan banyak gerak. Emangnya kamu nggak lihat dari tadi Akang cuma berdiri?
Gak banyak bergerak. Akang kayaknya udah mau sembuh. Tahu dari mana?
Akang mau makan siang di rumah nggak?
Akang mau di restoran?
Akang lagi ada urusan.
Akang mau ke rumah Cecep.
Ngasih tahu istrinya.
Kalau Cecep udah seminggu menghilang.
Terus, Akang mau makan siang di mana?
Makan di rumah aja.
Ini udah gorengin ikan asin sepat.
Gak bakal keburu.
Terus ikan asin sepatnya gimana?
Kamu aja yang makan.
Kalau buat Nining.
Kamu campur aja ikan asin cepatnya sama sop iga.
Boleh ikut duduk?
Kerudung kamu udah laku?
Kamu kan pakai kerudung.
Selain pakai kerudung.
Saya juga jualan kerudung.
Kamu suka sama Dija?
Jangan maksudnya maksudnya.
Jangan pura-pura nggak ngerti.
Kamu suka sama Dija?
Jadi dugaan saya benar.
Nggak benar kalau saya naksir Diza.
Tadi kamu bilang.
Kamu juga bikin saya bingung.
Tahu-tahu nanya gitu.
Sebetulnya baru mau.
Bukannya sudah mulai.
Saya dapat inspirasi dari teman kampus saya.
Suka beli kerudung.
Tapi suka nggak pas kalau beli kerudung.
Kalau coraknya bagus, bahannya enggak.
Kalau bahannya bagus, coraknya yang enggak.
Jadi dia bikin sendiri.
Selain buat pakai, dia jualan juga.
Jadi beli kain buat bikin kerudung?
Kamu di mana?
Langsung ketemu di pasar baru aja.
Kan udah deket dari situ.
Saya duluan ya.
Iya, dia teman saya.
Yang saya bilang inspirasi jualan kerudung.
Bukan gede, mancung.
Iya, mancung gede.
Jangan-jangan DJ yang teman kamu itu.
Dj yang teman saya juga.
Yang bikin kerudung ini.
Syukur kalau gitu mah.
fikirnya sama sekali
ini oke deh
Maaf kalau saya terlambat ngasih kabar.
Cecep, dia sudah seminggu menghilang.
Kang Cecep ada di dalam.
Kok nggak pakai seragam?
Kok ada di sini?
Jaga-jaga aja, siapa tahu kamu mau ditemenin makan siang, saya siap.
Saya mau makan sama temen.
Laki-laki atau perempuan?
Gak apa-apa, ada teman kamu juga.
Nanti teman saya yang jadi gak asyik karena ada kamu.
Katanya ada info soal Bubun.
Saya disuruh ke gang dekat terminal.
Di sana dia nunggu.
Dari belakang ada yang masuk.
Bikin karung ke saya.
Karung yang dimasukin ke kamu atau kamu yang dimasukin ke karung?
Saya nggak dikarungin.
Bukan dimasukin ke dalam karung.
Istilahnya apa ya?
Pokoknya, intinya saya dikarungin.
Tapi nggak dimasukin ke karung.
Setengah badan saya dikerudungin pakai karung.
Kamu kenal orangnya?
Waktu dia nelpon kamu, dia bilang ada info soal Bubun.
Berarti dia tahu kasus Bubun.
Mungkin ada.
kau yang nungguin

Oke.
maka kamu bisa mencari bubun
Aja di sini.
aku mau mencari bubun
aku mau nungguin
aku mau nungguin
aku mau nungguin
Bang.
mungkin ada hubungannya
oke kamu istirahat dulu aja disini sampai saya panggil
udah aku pesan chicken stick
Perempuan yang nyebelin.
Memangnya kenapa?
Dia pernah ngasih harapan.
Sekarang saya merasa udah gak dianggap.
Mungkin sebenarnya dia nggak ngasih harapan.
Cuma kamunya aja kalian kegeeran.
Kamu pernah nyobain?
Kan waktu itu makannya sama kamu juga.
Iya, mungkin dia udah lupa.
Tapi nggak apa-apa kalau dia lupa.
Saya udah pernah punya kebaikan.
Bisa bantu nyari.
Terus nemuin dompet dia yang dicopet sama HP dia yang ditodong.
Kalau nggak apa-apa, kamu jangan sedih.
Yang bikin sedih bukan soal dia lupa sama kebaikan saya.
Tapi saya udah terlanjur jatuh cinta.
Tapi saya harus bertepuk sebelah tangan.
Gak usah sedih.
Di Bandung banyak perempuan cantik.
Pilih, kamu mau yang mana?
Boleh ditunggu sebentar ya.
Di rumah aja.
Kenapa? Gak ada yang nemenin?
Kalau pakai motor mah enggak.
Jalannya bisa selap selip.
Aku nggak punya motor.
Kamu dibonceng sama aku.
Bilang aja Kak Uyan mau ngajak jalan.
Kamu jangan salah paham.
Aku cuma mau nolongin kamu biar gak kena macet.
Di Bandung memang banyak perempuan cantik.
Coba kamu tutupi sama kepandaian kamu merayu.
Saya nggak ada bakat merayu.
Kak Uyan lagi ngerayu ya?
Kamu mah salah paham aja.
Salah paham apa?
Kalau aku bilang kamu cantik, bilang kamu lucu, itu bukan lagi ngerayu.
Aku cuma lagi jujur sama kamu.
Tenggorokan emak seret.
Tapi kalau dikasih, saya.
kamu lagi apa sih

Selama emak di Rancaekek kamu kerja cuma berdua.
Dibantu Kang Emus.
Kenapa masih belum tambah karyawannya?
Belum dapat, Mak. Kenapa kamu diam aja nggak kerja?
Ini lagi kerja, Mak.
Saya berangkat, Kang.
Burung merpati hinggap di dahan.
Hati-hati di jalan.
Kerudungnya udah laku berapa?
Aku kan jualan kerudungnya sore aja.
Kalau udah pulang jualan cilok.
Gak seperti Junaidi sama Padli.
Kalau udah habis setengahnya dari 30 kerudung.
Yang dijual sama Kak Junaedi.
Kak Fadli sama Kak Ubed.
Aku mau beli bahan lagi.
Mau produksi lagi.
Mumpung sekarang lagi di toko kain.
Iya, tapi nggak apa-apa kalau belum.
Mau sekalian beli kerudung?

Nggak bisa dihubungi. Kamu benar.
Belum terima bayaran? Belum. Kamu nggak.
Setengah di depan.
Kalau kerjaan sudah beres. Kata.
Dia maunya full. Kalau.
Kamu melanggar prosedur normal.
Karena Devi cantik.
Polisi sudah meriksa Makmur.
Kamu harus kabur. Kenapa jadi rumit begini?
Sebetulnya nggak rumit.
Cuma di luar dugaan.
Disuruh nagih utang ke teman saya.
Kenapa jadi serius?
Karena Makmur yang harusnya menghilang.
Berhasil ditemukan polisi.
Sebenarnya semua ini apa?
Terus sebenarnya kamu siapa?
Seperti waktu itu kita kenalan.
Terus sandiwara ini buat apa?
Buat hiburan aja.
tidak itu bukan hiburan
Ini harusnya cuma permainan sederhana.
Kenapa jadi rumit?
Saya mainnya kurang rapi.
Polisi bisa tahu kalau kita dalang semua ini.
Kang Mus kemarin marah sama saya.
Terus saya dikasih peringatan kecil.
Perut saya dihajar sampai mual.
Untung isi perutnya nggak sampai keluar.
Gara-gara masalah di pasar.
Saya sempat ketemu perempuan.
Saudara keluarga Kang Bahar.
Terus kamu juga tahu.
Kamu sama Pipit sama aja.
Gampang kegoda perempuan.
Saya lebih senior.
Bukan cuma orang-orang yang kamu bayar.
Saya pernah masuk penjara dua kali.
Nggak mau yang ketiga.
Kamu orang yang selama ini dipercaya sama Kang Mus.
Jangan sampai kepercayaan Kang Mus.
Rusak gara-gara urusan perempuan.
Mau ke mana, Bos?
Nyari ayam pelung.
Dik, saya barusan ke rumah Cecep di kampungnya.
Ternyata dia ada di sana.
Cecep katanya dibantai sama orang yang badannya kayak gorila.
Untung cocoknya kayak badak.
Gak sampai babak belur.
Dia sempat pingsan.
Tapi nggak ada bekas luka.
Dia saya suruh istirahat dulu.
Oke, terima kasih buat infonya.
Iya, Dik, sama-sama, Dik.
Cecep sudah ketemu.
Gimana kondisinya?
Dia habis dibantai orang.
Taslim punya niat balas dendam.
Semua yang terjadi belakangan ini pancingan buat perang.
Jangan sampai ada perang.
Kalau ada perang, siapa pun yang menang pasti ada korban.
Tapi jangan sampai kita mati di jalan.
Tapi masalahnya Taslim itu kalau sudah dendam.
Suka susah dikasih tahu.
Dia itu kepala batu.
Murad.
Kamu berdua dari tadi ngomong terus.
Kita sedang membuntuti Makmur.
Kalau ini benar sebuah.
Makmur akan menuntun kita kepada orang yang memberi pekerjaan kepada Firman Safitra.
Kalau orang yang memberi pekerjaan kepada Firman Safitra dapat ditemukan.
Saya yakin kasus bisa selesai.
Kalau udah sampai telepon ya.
Jangan teriak minta tolong.
Kamu dari mana?
Jam segini baru pulang.
Besok pulang sekolah.
Kamu dari mana jam segini baru pulang?
Tadi Bapak udah nanya gitu.
Mama punya pertanyaan yang lain nggak?